lihat lihat lihat disitu
Suara siapa tuh?
Kayak suara cewek ya?
Enggak ada suara, enggak ada suara siapa-siapa.
Enggak ada suara. Kamu lihat ke sini aja, Nak. Kamu lihat.
Kamu konsentrasi ke sini aja.
Soalnya emang tempat ini angker tahu.
Dari tadi tuh mama dengar suara-suara.
Ih, jangan.
Anak tante tuh hero banget.
Katanya si Boy.
Tambah cinta akunya dia perhatian sama mamanya.
Boy pasti ke sini bareng Reva.
Boy mau ke sini, Tante. Cocok.
Nggak bilang sih tadi sama siapa.
Aku tiba-tiba mendadak sedih lagi, Tante.
Aduh, mau bunuh diri lagi nih.
Kan tadi berduaan terus, pasti ke sini.
Aku kalau ngeliat Boy datang ke sini sama Reva.
Aku bisa kebakar cemburu.
Kalau udah emosi, Tante.
Kan tante tahu kan kamu sendiri aja.
Demi Boy aja kamu mau bunuh diri.
Berarti kan kamu kecintaan.
Iya, Tante ngerti, ngerti.
Aduh, udah diem dulu di sini ya.
Reva ke sini ya. Cocok. Cocok. Oke. Kayaknya mereka lagi di jalan nih naik motor.
Gini aja deh, Tante.
Kayaknya kalau misalkan Boy sama Reva datang.
Kalau misalkan Boy lihat.
Aku sama tante yang ada kita dipikir bersekongkol.
Untuk menghancurkan hubungan Reva dan Boy.
Nanti yang ada Boy itu.
Gak akan pernah mau percaya sama tante lagi.
Dan dia akan kecewa.
Tapi kan emang kita sekongkol tau.
Ih, tapi jangan tahu Boy dong.
Tepuk jidat juga nih.
Yaudah, yaudah, yaudah, yaudah.
Ntar kalau Boy datangnya sama Reva berarti kamu sembunyi ya.
Oke, jangan berisik, sembunyi.
Kok jadi mama yang lebih ngambek ya?
Dengan si Kabayan tua.
Berarti aku harus lebih kuat kuatin.
Ini ngambeknya sama mama nih.
Ya, selamat siang, Bro.
Oh, buat persiapan touring besok?
Aku mau ngomong sesuatu sama kamu penting banget.
Wah, danger euy, bahaya ieu mah.
Si Kobar pasti bakal ngelakuin segala cara supaya bisa mau balap sama dia.
Aduh, kumaha ieu, saya jadi sieun.
Si Kobar ngeganggu orang-orang sekeliling saya, terutama si Neng.
Nu Agung ya Allah, lindungi kami ya Allah, terutama si Neng.
Abah kenapa? Kok lesu gitu sih?
Abah teh sayang pisan sama kamu.
Neng juga sayang kok sama Abah.
Peluk atuh abahnya.
Kok bau sini? Mandi.
Ih, Abah mah sok asal ari ngomong. Abah yang bau mah, kan Abah mah jarang mah.
Abah emang bau, Neng, tapi mendingan kamu aja yang mandi.
Ntar nggak ada yang naksir.
Dasar si abah gokil.
Gokil teh Abah, orang nu jarang mandi, jarang dangdan.
Nya dekil sarua.
Tong milih saya tuh, Bah.
Suara motor itu, suara motornya si Boy.
Iya bener itu Boy. Boy! Boy!
Boy, aku di sini.
Anakku, aduh, tuh gak bisa jalan.
Halo Tante, Assalamualaikum.
Kayaknya gue bawa tali tambang deh di motor.
Hebat juga lo ya.
Tapi tambang itu bukan buat lo bunuh diri kan?
Ih, gila lo. Ya enggak lah, keles.
Itu tuh gue pakai biasanya kalau misalnya gue kejeblos.
Jadi gue bisa buat naik.
Buat narik motor.
Terus kalau seandainya ada orang lain yang butuh bantuan gue kejeblos juga, ya bisa gue bantuin.
Pakai tangan kuat kok.
Mudah-mudahan ini bisa jadi awal buat Reva.
Buat narik simpatinya mama.
Bentar, bentar ya.
Suara siapa tuh?
Kayak suara cewek ya?
Enggak ada suara.
Gak ada suara siapa-siapa.
Enggak ada suara.
Kamu lihat ke sini aja, Nak.
kamu lihat ke sini
Soalnya emang tempat ini angker tahu.
Dari tadi tuh mama dengar suara-suara.
Ih, jangan, jangan lihat, jangan lihat.
Diam aja di situ.
Ada suara-suara kayak gitu.
Kayak suara hihihi gitu.
Jadi mendingan kita nggak usah sugesti.
Soalnya kalau semakin sugesti, ntar jinnya semakin seneng godain kita.
Boy itu gak percaya sama gituan, Ma.
Dan kalau misalnya itu emang ada orang beneran di sana, Ma.
Eh, nggak usah.
Nggak usah diem.
Mendingan kita cepat-cepat keluarkan ini mobil.
Terus kita meninggalkan tempat angker ini.
Mama tenang aja.
Kan ada Allah, Ma.
Ngapain harus takut sama jin?
Tante, mendingan tante istirahat aja biar aku yang bantuin Boy.
Itu Tante Marissa.
Gimana sih kok malah dia ngatain gue jin?
Sembarangan banget sih.
Aduh, gimana ini?
Duh, mana jauh ke mana-mana lagi.
Aduh, Adriana cantik.
Aduh, tante tak berdaya nih.
Gak usah teriak tau.
Eh, kita kerja sama ya?
Aduh, nggak cocok berat. Satu.
Dua, tiga. Nggak cocok, aduh.
Boy, kayaknya kebalik deh kita cewek-cewek.
Kamu aja yang dorong.
Kayaknya tadi udah gerak dikit deh.
Yaudah, kalau gitu gue bantuin dorong juga ya, Boy.
Kok gue ditinggal sih?
Masa gue jalan kaki?
Yaudah, mama jalan duluan aja.
Nanti Boy sama Reva ngikutin dari belakang ya.
Aduh, gimana ya?
Gimana caranya jalan balik kalau kayak begini?
Aku nungguin aja sih Adriana jalan ke sini ya.
Tante gimana sih, Tante?
Kok tante malah ninggalin aku?
Udah tante, tante tinggalin aja mereka balik ke sini untuk jemput aku.
Gimana kalau kamu jalan aja dulu dikit.
Soalnya nih, tuh, soalnya Reva sama si Boy tuh masih sama-sama tante.
Ntar deh kalau mereka udah pisah sama tante ya.
Apa tante bilang aku jalan semampu aku.
Tante, ini jauh banget, aku udah naik turun, naik turun.
Terus aku harus jalan lagi gitu?
Ya palingan kamu kan jalan sampai jalanan aspal doang kok.
Sorry, apa tante sampai jalanan aspal, Tante?
Ih, Adriana, kamu kan bekas model, pasti bisa. Jalan aja dikit lagi ya.
Tante, aku capek banget, Tante, mendingan balik ke sini jemput aku deh, Tante.
Jalanan aspal tuh jauh banget, Tante.
Adriana, kamu yang sabar ya. Dan banyak berjalan sedikit-sedikit.
Tenang aja, ntar juga nyampe kok di aspal.
Ntar tante telepon kamu lagi ya.
Muah, muah, muah. Hah, lu gimana?